Sebagai presiden pertama di Indonesia, Soekarno telah menjadi tokoh penting terwujudnya kedaulatan Indonesia.
Pada usia kemerdekaan Indonesia yang ke-72, pemikiran-pemikiran Soekarno menjadi catatan yang masih patut dijadikan rujukan dalam perilaku berbangsa dan bernegara.
Di dalam buku Di Bawah Bendera Revolusi Jilid 1, terus Di Bawah Bendera Revolusi Jilid 2, terus dalam buku Sarinah.
Jadi diawali dengan nasionalisme, Islamisme, dan Marxisme, bahwa tiga pemikiran itu harus bersatu, mau nggak mau kita harus bersatu, karena kita untuk merebut kemerdekaan itu hanya persatuan itu yang kita punya.
Banyak peziarah datang ke makam Soekarno. Mereka tak hanya ingin mengalap berkah, tetapi juga meneladani kepemimpinan Soekarno.
Jiwa kepemimpinannya, terus pantang menyerahnya, sifat-sifatnya.
Sebagai Bapak Proklamator Indonesia.
Menelusuri jejak-jejak sang proklamator di Tanah Blitar, tak cukup hanya dari perpustakaan dan makam saja.
Istana Gebang, rumah singgah Soekarno muda juga menjadi saksi bisu perjalanan pemikirannya.
Jejak peninggalan Soekarno di Kota Blitar tak hanya meninggalkan abu, tetapi juga meninggalkan api semangat perjuangan yang berkobar untuk menjadikan Indonesia sebagai negara besar yang berdaulat.
Serta negara yang damai, aman, sejahtera di bawah Negara Kesatuan Republik Indonesia.